DPR dan pemerintah akan terus mengusut dugaan penyalahgunaan nomor induk kependudukan atau NIK yang digunakan untuk mendaftar sebanyak lebih dari 2 juta nomor telepon.
Kemenkominfo sendiri diminta lebih tegas menindak provider yang nakal.
Penyalahgunaan ini dinilai tidak biasa karena satu nomor NIK bisa dibuat untuk registrasi jutaan nomor.
Karena itu peristiwa ini diduga melibatkan korporasi atau lembaga penyedia telekomunikasi.
Peraturan Menkominfo menyebutkan satu nomor NIK hanya bisa dipakai untuk mendaftar tiga nomor telepon seluler.
DPR rencananya akan membentuk panja terkait kasus ini.
Namun dari Kemenkominfo belum ada tindakan tegas dan hanya memerintahkan pemblokiran nomor yang disalahgunakan.
Sekarang sedang proses semuanya dan dari Kominfo pernyataannya sementara cukup.
Karena kan ada yang kemarin bicara dari BRT.
Itu memang yang terjadi ya BRTI, kepala BRT-nya, ketua BRT-nya kan Pak Ramli yang juga Dirjen PPI.
Untuk mengetahui perkembangannya sudah ada produser lapangan Angga Dwi Putra.
Apa sanksi yang sudah disiapkan untuk operator nakal yang menyalahgunakan data pelanggan dalam menjalankan bisnisnya?
Ya, selamat malam Putri.
Memang jika kita berbicara soal sanksi kepada operator atau pihak mana pun yang menggunakan.
Data pribadi tanpa seizin pemilik data pribadi tersebut.
Jika kita lihat ada dua hal yang bisa dilakukan.
Ya, ini yang pertama dari sisi Kementerian Kominfo sebagai regulator atau sebagai pemilik dari nomor-nomor tersebut.
Tentu saja ini ada diatur dalam peraturan Kominfo nomor 20 tahun 2016 yang menyebutkan bahwa di pasal 36.
Ada sanksi administratif yang juga.
Bisa dikenakan secara bertahap, mulai dari teguran lisan, kemudian teguran tertulis sampai 3 kali.
Dan pada akhirnya nanti ujungnya bisa kepada penghentian operasi sementara dan bahkan penghentian operasi secara permanen.
Itu jika kita lihat dari sisi sanksi yang datang dari pihak Kementerian Kominfo.
Dan ada satu sanksi lagi juga yang bisa dilakukan atau bisa dikenakan, ini datangnya dari masyarakat yang merasa misalnya data pribadinya.
Digunakan oleh pihak tertentu.
Namun tidak sesuai dengan keinginan dia.
Maka ini dalam Undang-Undang ITE ini juga sudah diatur sebenarnya dalam pasal 40 jungto pasal 30 di Undang-Undang ITE disebut bahwa.
Jika ada pihak yang menggunakan data pribadi tanpa seizin pemilik data pribadi, ini bisa mengajukan gugatan perdata.
Dan ancaman hukumannya ini berkisar di antara 6 sampai 8 tahun dan juga denda yang cukup besar di antaranya dari 600 juta.
Sampai 800 juta. Meskipun memang di Indonesia saat ini belum ada undang-undang khusus yang mengatur tentang perlindungan data pribadi.
Namun kita bisa menggunakan atau masyarakat yang merasa dirugikan ini bisa menggunakan Undang-Undang ITE, namun tetap saja harus melapor.
Seperti itu kepada pihak yang berwajib dalam hal ini kepolisian dan juga pihak Menteri Komunikasi dan Informatika jika memang merasa dirugikan apabila data pribadinya.
Digunakan oleh pihak-pihak tertentu dan ini yang memang yang agak cukup sulit karena kita juga belum tahu sejauh ini siapa pihak yang membocorkan data tersebut.
Kemudian siapa yang menggunakannya, dan sejauh ini masih ditelusuri oleh dari kementerian sendiri, kemudian juga DPR yang juga sudah membentuk.
Panitia kerja untuk mengusut tentang masalah ini. Putri.
Angga, sebenarnya apakah tadi juga sempat dibahas soal keamanan data oleh operator seluler?
Seperti apa, bagaimana mereka cara mereka memastikan bahwa data-data kita sebagai pengguna operator seluler tidak keluar dan digunakan oleh pihak ketiga? Apakah sudah ketat atau memang masih ada celah?
Ya, memang Putri, panitia kerja di Komisi 1 tentang pelindungan data pribadi ini sudah bekerja sejak minggu lalu dan sudah memanggil memang beberapa pihak, seperti misalnya pada hari Senin yang lalu pada tanggal
9 April, panja dari Komisi 1 ini sudah memanggil.
Dirjen Dukcapil di Kementerian Dalam Negeri, dan Dirjen Dukcapil saat itu menyebutkan bahwa memang data yang kita serahkan atau saat kita registrasi SIM card atau kartu SIM, ini datanya nanti akan diverifikasi semua masuk oleh Dirjen Dukcapil dan kemudian data tersebut disimpan.
Nah, celah yang bisa terjadi memang bisa banyak hal.
Pertama adalah pengakuan sendiri dari Dirjen Dukcapil yang menyebut.
Bahwa Kementerian Dalam Negeri sudah bekerja sama dengan 973 lembaga.
Namun dari Kementerian Dalam Negeri atau dalam hal ini Dirjen Dukcapil.
Menyebut bahwa 973 lembaga tersebut yang melayani pelayanan publik seperti itu.
Jadi misalnya memang disebutkan ada perbankan, kemudian juga rumah sakit, kesehatan.
Dan bisa jadi 973 ini tentu tidak semuanya bisa dijamin seperti itu validitas.
Dan apakah mereka bisa menjaga seperti itu data-data yang sudah kita serahkan.
Melalui operator seluler, kemudian juga diverifikasi oleh Dirjen Dukcapil.
Ini yang juga perlu ditelusuri tentu saja oleh Kementerian Dalam Negeri.
Kemudian juga oleh Kominfo dan juga DPR.
Karena tentu saja tidak adanya peraturan lebih rinci soal data pribadi kita.
Privasi data pribadi kita ini yang membuat celah ini yang bisa masuk.
Akhirnya data yang sudah kita berikan.
Ini bisa dalam tanda kutip saya sebut diberikan secara cuma-cuma.
Seperti itu oleh Dirjen Dukcapil kepada 973 lembaga.
Meskipun Dirjen Dukcapil menyebut bahwa data ini hanya untuk pelayanan publik seperti itu.
Dan bisa juga celahnya ada pada operator telekomunikasi.
Dalam ini ada tiga operator besar di Indonesia.
Juga ada beberapa operator yang ada 5 total saat ini ada di Indonesia.
ini juga bisa jadi kebocoran terjadi di operator telekomunikasi

Upaya yang keras dari pemerintah.
Untuk bisa melihat sebenarnya di mana terjadi kebocoran.
Dan kita bisa meminta pertanggungjawaban dari pihak-pihak yang membocorkan.
Data NIK, kemudian data nomor telepon pribadi kita.
Karena itu merupakan hal yang sangat privasi dalam hak kita sebagai masyarakat. Putri. Ya, baik. Angga Dwi Putra, kita lihat.